Kita awali Good Morning kali ini dari informasi yang pertama, di mana ini seorang penghulu yang bekerja di kantor urusan agama KUA Kecamatan Krucuk, Klaten, Jawa Tengah.
Mendadak tenar setelah namanya disebut oleh Komisi Pemberantasan Korupsi.
Wah, ada apa ini ya? Apakah terlibat dalam kasus korupsi atau tidak?
Nah, pemirsa, ternyata bukan ya. Penghulu ini bahkan sudah melaporkan 59 kali penerimaan gratifikasi ke Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Beginilah Abdul Rahman Muhammad Bakri dalam menjalankan tugasnya sebagai penghulu.
Tidak hanya di kantor, ia juga menikahkan warga di rumahnya, bahkan di luar jam kantor.
Saat menikahkan warganya di luar kantor inilah Abdul sering mendapatkan gratifikasi.
Abdul selalu berusaha menolak pemberian dari warga yang ia nikahkan.
Namun ada kondisi tertentu ia tidak bisa menolak sehingga memilih untuk melaporkan gratifikasi itu ke KPK.
Nama Abdul belakangan disebut-sebut oleh KPK bukan karena kasus korupsi, namun justru karena menjadi orang yang paling banyak melaporkan gratifikasi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sebagai penghulu KUA Trucuk, Abdul sudah melapor ke KPK sejak 2015, yaitu setelah ada kebijakan tentang gratifikasi.
Hingga 2018, Abdul sudah melaporkan 59 kejadian dalam beberapa kali laporan dengan total nilai
Rp1.260.000. Awalnya. Awalnya kita secara prinsip sebagai pegawai ingin menjadi pegawai yang baik, ingin pegawai yang mengikuti aturan yang ada.
Laksanakan apa yang menjadi tugas kami atau saya, dan kita tinggalkan atau kita jangan melakukan yang dilarang dari peraturan.
Menurut Abdul, setiap bertugas sebagai penghulu di luar jam kerja dan kantor, ia selalu memberi pengertian kepada warga agar tidak perlu memberi uang tambahan.
menurut seorang penghulu yang spesial enfermede yang dipengaruhi kodal selama lima puluh menit
di atas klub anak diyakun dia akan melakukan geroid jagung sebaik berbeda kualitas app mesmo dan itunes akan menjadi si usaha penteleonatik

Sementara itu, Kepala KUA Trucuk, Agus Krisnadi, yang menjadi atasan Abdul, mengapresiasi langkah Abdul. Leres.
Menurut Agus, apa yang dilakukan Abdul sejalan dengan program Kemenag.
Yang mewujudkan lingkungan KUA bersih dari praktik pungli dan korupsi.
Karena kan sebetulnya dari apa namanya YI itu sendiri ya, zero itu programnya itu adalah jika diberi amplop itu suruh kembalikan.
Agus menambahkan, dalam bekerja melayani warga,
Petugas KUA harus selalu berpegang teguh pada Peraturan Menteri Agama.
Nomor 24 Tahun 2004.
Tentang Pengelolaan Penerimaan Negara Bukan Pajak atau PNBP.
Atas biaya nikah dan rujuk di luar KUA kecamatan.
Yang ditandatangani Menteri Agama Lukman Hakim Syaifuddin pada 13 Agustus 2000.